Dua pianis klasik muda berbakat asal Surabaya siap menggelar konser musik bertajuk Resital Piano di luar negeri.
Jika biasanya penampilan musik vokal dengan instrumen ini dilakukan secara solois,
Namun kali ini kedua musisi ini memadukan penampilannya dengan sebuah lagu khas Surabaya dan diiringi atraksi tarian tradisional. Inilah Regina Adelia Tanujaya dan Livia Teguh. Keduanya adalah
Dalam sebuah konser musik di luar negeri. Ya, resital piano merupakan pertunjukan musik vokal atau instrumen yang biasanya ditampilkan solois. Namun kali ini disuguhkan secara bersamaan. Uniknya, dalam pertunjukan nanti mereka akan membawakan lagu daerah khas Surabaya seperti Gundul-Gundul Pacul dan Rek Ayo Rek.
Mereka juga akan berkolaborasi menampilkan atraksi tarian tradisional yang dibawakan dua penari.
Kedua pianis muda ini juga telah meraih banyak penghargaan di luar negeri hingga mendapatkan beasiswa kuliah musik di Amerika Serikat.
Livia pertama-tama lahir di Indonesia dan Livia berasal dari Surabaya.
Dan Nivia melihat sebenarnya Indonesia dan Surabaya ini memiliki potensi yang luar biasa.
Dan memang benar-benar di luar negeri sana masyarakat itu sangat mengapresiasi budaya kita.
Terakhir kita main aransemen Rek Ayo Rek untuk supaya melambangkan Surabaya.
Kita kan juga nggak mau kalah dari orang Jakarta.
Kan kalau Indonesia orang tahunya Jakarta.
Kita juga mau bawa Surabaya ke dunia internasional kalau bisa.
Meski dalam persiapan singkat, mereka berjanji akan menampilkan sebuah konser yang spektakuler untuk penonton.
Konser juga diharapkan dapat mewujudkan mimpi dua pianis muda ini menjadi maestro musik kelas dunia.